Kasus dugaan korupsi pembangunan Stadion Mandala Krida Yogyakarta terus bergulir.
Komisi Pemberantasan Korupsi memeriksa sejumlah saksi-saksi proyek.
Yang dilakukan pada tahun anggaran 2016 hingga 2017 ini.
Di Mapolres Sleman, Yogyakarta, hari Rabu.
Salah satu yang diperiksa adalah Sekretaris Daerah Istimewa Yogyakarta,
Kadarmanta Baskara Aji.
Yang kala itu menjabat sebagai Kepala Dinas Pendidikan.
Pemuda dan Olahraga DIY.
Namun Aji enggan berkomentar.
Dalam keterangan tertulisnya, pelaksana tugas juru bicara KPK Ali Fikri menyebut
Aji diperiksa terkait dugaan pemecahan penganggaran yang semula multi years.
Menjadi single year serta pelaksanaan pekerjaan per tahun.
Saksi lain yang diperiksa adalah Kepala Bidang Pendidikan Khusus Disdikpora DIY,
Edi Wahyudi yang menjadi pejabat pembuat komitmen atau PPK.
Tidak, saya cuma dimintai keterangan saja.
Terkait apa itu, Pak?
Terkait saya selaku PP.
Terkait proses tender juga ya Pak?
Sementara itu, saksi lain Kepala Sub Bidang Sosial Budaya Bidang Anggaran Badan Pengelola Keuangan dan Aset DIY,
Prambudi Setiono mengaku tak tahu menahu soal pelaksanaan proyek ini.
Jadi ditanya tentang tugas-tugas saya dan sebutan saya di Mandala.
Karena di pelaksanaan saya nggak pernah ikut ikutan.
Jadi dari perencanaan awal sampai dokumen pelaksanaan anggaran saya jelaskan semua.
Dan itu dokumennya udah ada semua.
KPK telah menaikkan status kasus dugaan korupsi pembangunan Stadion Mandala Krida ini.
Menjadi penyidikan sejak 23 November 2000.
KPK belum mengumumkan satu nama tersangka pun.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.